Bangko merupakan ibu kota Kabupaten Merangin di Provinsi Jambi.
Dengan luas 168 km persegi dan jumlah penduduk 45.000 jiwa.
Kabupaten Merangin yang dikelilingi hamparan alam yang masih asri.
Selama ini dikenal sebagai salah satu kawasan wisata alam unggulan di Provinsi Jambi.
Menempuh waktu 1 jam perjalanan dari kota Bangko.
Terdapat sebuah destinasi wisata alam Geopark Merangin Jambi.
Yang terletak di Desa Air Batu di Kecamatan Pemberat.
Geopark Merangin Jambi yang memiliki luas lebih dari 20.000 km persegi ini.
Memiliki koleksi berupa fosil-fosil seperti fosil kayu.
Dan juga kerang yang tersebar di sepanjang aliran Sungai Batang Merangin.
Aktivitas rafting yang akan saya ikuti di Geopark Merangin Jambi ini.
Akan menempuh jarak 13 km.
Menyusuri Sungai Batang Merangin yang dimulai di Desa Air Batu.
Dan akan berhenti di Teluk Wangsakti.
Sebelum memulai rafting, kita wajib menggunakan helm.
Sebagai pelindung kepala dan juga jaket pelampung.
Agar terhindar dari benturan batu yang terdapat di sepanjang sungai.
Sesuai dengan kepercayaan masyarakat setempat.
Kita juga wajib untuk membasuh muka sebelum rafting.
Agar aktivitas rafting berjalan dengan lancar.
Setelah kita pakai pengaman, ada helm dan juga pelampung.
Kita udah sampai di Sungai Batang Merangin, Jambi.
Di mana nanti kita akan melakukan aktivitas rafting.
Di mana kita melewati berbagai geosite dan juga sejarak 13 km.
Dan nantinya kita akan seru-seruan bareng peserta yang lain.
Di sepanjang perjalanan ada 21 geosite menarik yang saya temui.
Sungai Batang Merangin juga dikenal memiliki
Arus deras berskala internasional.
Dan juga memiliki beberapa jeram ekstrim yang dapat memacu adrenalin.
Sekarang kita udah mau nyampe di Jeram Amin.
Drama yang paling ekstrim di Geopark Merangin Jambi.
Dan yang paling membedakan di sini kalau rafting itu adalah
Di sini kita bisa melihat fosil-fosil yang udah ratusan juta tahun lalu.
Ini sekarang kita lagi mau nunggu antrian, kita mau melewati jeram batu runcing.
Di mana Jeram Batu Runcing ini dikelilingi oleh batu-batu yang meruncing.
Ini adalah jeram keempat di Sungai Batang Merangin.
Kealamian Geopark Merangin Jambi masih terjaga hingga saat ini.
Di salah satu kawasan, kita akan melewati kawasan diam di mana kita harus diam atau
Tidak boleh bersuara keras agar tidak mengganggu hewan-hewan yang berada di area ini.
Setelah melewati kawasan diam, wisatawan dapat berhenti sebentar.
Untuk melihat fosil kayu yang menjadi keunikan di Geopark Merangin Jambi.
Jadi kita nyampe di pit stop pertama.
Ini ada fosil kayu itu yang tinggi sendiri.
Itu adalah fosil kayu.
Berusia 300 juta lebih, 300 juta tahun lalu.
Dan ini membuktikan bahwa dulu kawasannya adalah kawasan gunung.
Fosil kayu ini terbentuk setelah melewati proses alam yang panjang.
Akibat erupsi letusan gunung berapi.
Tupoksi ini sebenarnya tegak lurus.
Namun akibat erosi menjadikan bentuknya sedikit miring.
Dan untuk posisi fosil ini sendiri tidak berubah sampai sekarang.
Terlihat dari akar yang memanjang di sekitarnya.
Setelah puas melihat fosil kayu yang ada di Geopark Merangin Jambi,
Saya menuju ke salah satu geosite menarik lainnya, yaitu fosil kerang. Tunggu.
Yang unik adalah ada penemuan fosil biota laut, salah satunya kerang.
Betul Pak ya?
Ini sudah berusia.
Berusia Permian 300 juta tahun yang lalu.
Berarti ini menandakan bahwa wilayah ini dulunya adalah lautan.
Lautan. Ini menandakan bahwa sini adalah
Laut.

Dia lebih tua dari pembentukan Pulau Sumatera.
Sehingga bisa menjadi salah satu ladang untuk belajar ataupun riset.
Setelah melihat fosil kerang, saya berhenti di pemberhentian kedua.
Yaitu di Muaro Karing.
Di sini Anda dapat berseluncur dan juga bersantai sejenak.
Dengan melakukan swafoto bersama sebelum melanjutkan kegiatan rafting kembali.
Dengan kekayaan alam yang ada di Geopark Merangin Jambi.
Pemerintah Provinsi Jambi terus melakukan persiapan agar Geopark Merangin Jambi dapat masuk ke dalam daftar UNESCO Global Geopark.
Geopark ini bertujuan untuk event promosi kita untuk mengenalkan Geopark Merangin ini ke
Baik di nasional maupun internasional.
Kemudian juga kita sekarang ingin dalam rangka persiapan Keempat Merangin ini untuk masuk kepada terdaftar di UNESCO sebagai warisan dunia.
Setelah melakukan rafting sekitar 3 jam.
Sampailah saya di pemberhentian terakhir, yaitu air terjun Kolam Jodoh yang sangat dekat dari Teluk Wangsakti.
Rafting di arus deras disertai suguhan pemandangan alam yang indah.
Sungguh menjadi pengalaman yang menyenangkan.
Liputan CNN Indonesia.